Desa Pekon Kiluan Negeri, Kecamatan Kelumbayan, Kabupaten Tanggamus, Provinsi Lampung.
Dari desa inilah perjalanan saya dimulai untuk melihat pertunjukan alam The Dancing Dolphins.
Namun sebelum menuju ke sana, saya tertarik melihat perkampungan suku Bali dengan sanggah pamrajan di setiap rumah.
Berasa lagi di Bali ya, padahal sekarang saya berada di Desa Pekon Kiluan Negeri di Kabupaten Tanggamus, Provinsi Lampung.
Nah, dulunya di sini adalah daerah tujuan transmigrasi karena secara geografis Provinsi Lampung cukup dekat dengan Pulau Jawa.
Sehingga mempermudah keluar masuknya orang dari dan menuju Lampung.
Dari Kota Bandar Lampung dibutuhkan waktu sekitar 3 sampai 4 jam untuk tiba di Teluk Kiluan.
Sebaiknya memulai perjalanan di pagi hari agar sesampainya di Teluk Kiluan masih tersisa waktu untuk beristirahat.
Sebelum melihat lumba.
Lumba keesokan harinya.
Teluk Kiluan tidak hanya menarik karena keragaman masyarakatnya, tapi juga wisata alam yang mempesona.
Tujuan utama saya tentu saja melihat keramahan dari si lumba-lumba.
lumbawin teluk kiluan
Sekarang aku udah ada di pelabuhan dan
Sekarang ini adalah jam 5.30 pagi.
Ini saat yang tepat untuk kita hunting ngeliat the Dancing Dolphins.
Oke, kita akan berangkat dengan menggunakan perahu jukung seperti itu.
Tuh udah ditungguin sama abangnya.
Tapi jangan lupa pakai life vest juga ya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.